Buat nelpon. Tunggu. Apa? Neng mau berangkat kuliah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
HP Mama gak ada.
Lihat di kamar.
Barusan mama dari kamar, nggak ada.
Mama nyarinya jangan panik.
Kalau panik ada juga jadi suka nggak kelihatan.
Cari lagi di kamar.
Mungkin ketutupan bantal.
Atau jatuh di bawah tempat tidur.
Kalau nggak ada, mungkin di dapur.
Kamu siap-siap nyamar.
Jadi orang nyari kerja.
Tapi kita intip dulu.
Lihat dulu situasinya.
Kamu nelpon emak.
Emak dari mana?
Pergi dulu, ada telepon.
Komandan, jangan datang ke tempat kita janjian.
Balik lagi aja.
Bahaya. Kita ketemu di tempat lain.
Didu HP-nya sibuk.
Ce, Kang Cecep ke mana ya? Iya. Nggak tahu.
Ada yang mau saya tanya. Telepon.
Aja tuh. Saya tuh suka takut sama Kang Cecep.
Nggak tahu, takut aja.
Sama temennya juga.
Kalau sama yang satunya lagi mah enggak.
Kamu cuma nanya sama Kang Cecep aja.
Atau sama temennya juga?
Ya sama Kang Cecep aja.
Ya udah, telepon aja Kang Cecep sekarang.
Kalau nunggu Kang Cecep balik lagi, takut lama.
Buat pesanan online yang nganter ke ekspedisi siapa?
Buat pesanan online udah siap dikirim.
Kasih tahu Sukanta.
Halo. Kang. Ya. Kang Sukantanya pergi. Ke mana? Bawa dus kicimpring. Mungkin mau nganter ke
Toko. Tunggu dia balik lagi. Iya. Ce, Kata Kang Cecep yang harus ngantar kicimpring yang dijual. Ya?
Online ke ekspedisi Kang Sukanta. Tapi barusan Kang Sukanta keburu pergi. Tunggu Sukanta balik lagi.
Aja. Kata Kang Cecep juga gitu.
Ya udah, tunggu Sukatna balik. Iya.
Cek. Apa? Kalau temen Kang Cecep yang wajahnya kaku siapa?
Kang Murad. Kalau yang satu lagi? Kang Ujang. Kenapa? Nggak apa-apa, cuma mau tahu aja.
speaking of lagi nunggu adu you

A, lagi nunggu Adidu. Iya.
Sama saya juga diajak kerja sama Adidu. Iya. Sama saya juga. Kata Adidu ada 4 orang yang
Diajak kerja. Adidunya belum datang ya? Belum, saya telepon sibuk. Coba saya yang nelpon.
Halo. Di mana, A? Saya udah di lokasi. Pindah lokasi. Di sana nggak kondusif. Pindah ke mana? Nanti saya share loc. Ya, A.
Kata Adidu, pindah lokasi. Mau di Sherlock, kita berangkat bareng aja. Iya.
Adidu udah Sherlock, kita berangkat sekarang. Hayu.
Orang-orang yang dipanggil buat ikut kerja udah dikasih tahu kalau kita pindah lokasi? Baru satu orang.